Dan memang banyak yang merayakan tanggal 28 April sebagai Hari Puisi Nasional.
Ucapan Selamat Hari Puisi Nasional pun ramai di lini masa media sosial.
Namun tahukah Anda apakah benar bahwa tanggal 28 April ini merupakan Hari Puisi Nasional?
Dan sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Bapak Hasan Aspahani.
Sastrawan sekaligus editor situs haripuisi.com.
Ya, selamat malam Pak Hasan.
Iya Pak Hasan, hingga kini kan masih simpang siur ya.
Masalah tanggal 28 April itu adalah hari puisi atau tanggal 20.
Karena memang bisa dilihat di lini masa di media sosial masih banyak yang mengucapkan Hari Puisi di tanggal 28 itu.
Sebenarnya benar nggak sih hari ini itu merupakan Hari Puisi Nasional, Pak?
Iya, negara kita Indonesia itu belum menetapkan secara resmi kapan Hari Puisi Nasional.
Tapi ada saya ikut.
Deklarasi yang Hari Puisi Indonesia yang tanggal 26 Juli.
Itu dideklarasikan di Pekanbaru bersama sejumlah penyair atas inisiatif sekelompok penyair.
Yang deklaratornya Pak Sutarji Kalsum Bahri.
Kita sudah 7 tahun merayakan itu dengan Festival Hari Puisi di Jakarta, di TIM.
Tapi memang negara belum.
Saya secara langsung, secara pribadi.
Waktu diundang ke istana bertemu Pak Presiden Jokowi menyampaikan pentingnya Hari Puisi.
Indonesia mempunyai hari puisi itu.
Seperti Inggris yang sudah punya sejak tahun
Atau Vietnam yang sudah punya hari puisi secara resmi negara menetapkan sejak tahun 2000.
Atau Hari Puisi Dunia yang UNESCO menetapkan sejak tahun
1999, jatuh pada 21 Maret.
Nah, simpang siur sih tidak.
Ada dua versi sekarang.
Sekarang negara mau mengaku yang mana?
Saya sebagai deklarator yang dengan alasan-alasan yang kami deklarasikan pada waktu itu.
Tentu saya ingin yang dijadikan hari puisi adalah yang merujuk ke deklarasi tahun 2012 di Pekanbaru itu.
Yang tanggalnya 26 Juli.
Juli, hari kelahirannya Chairil.
Dan apa tanggapannya
Pak Jokowi sendiri nih.
Pas Pak Hasan bertemu dan menyampaikan bahwa Hari Puisi itu penting loh dipunyai oleh negara kita gitu, Pak.
Ya, beliau kan waktu itu banyak ada seniman tari, ada seniman musik.
Macam-macam, 40 orang gitu.
Jadi dicatat pada hari itu, pertemuan itu yang langsung ditetapkan sebagai hari nasional adalah Hari Wayang Internasional nasional.
Kebetulan memang sudah berbulan-bulan atau bertahun-tahun sebelumnya.
Sudah diusulkan kepada presiden.
Jadi pada saat pertemuan ditetapkan, ya kita tepuk tangan lah semua.
Saya kira usulan resmi harus diusulkan.
Siapa pun nanti mungkin Yayasan Hari Puisi mengusulkan secara resmi bersama-sama mungkin seniman lain yang berkepentingan untuk itu.
Agar negara menetapkan.
Memang negara yang harus, bukan kami yang ikut mendeklarasikan itu.
Pak Hasan sendiri nih, apa tanggapan Pak Hasan dengan masyarakat yang merayakan hari ini sebagai Hari Puisi Nasional nih?
Siapa pun yang merayakan Hari Puisi, apa pun bentuknya, kapan pun tanggalnya, kami suka.
Saya sebagai penyair tentu suka gitu.
Hari puisi di mana-mana tujuannya satu, mengingatkan bahwa puisi itu penting bagi kehidupan manusia.
Puisi penting bagi bahasa karena bahasa yang tidak berkembang sastranya pasti mati, terancam mati.
Bahwa bahasa Indonesia kemudian melahirkan banyak penyair, banyak puisi bagus, itu menunjukkan bahwa bahasa ini berkembang, bahasa ini kuat, bahasa ini menjadi punya jalan ke masa depan gitu.
Kalau UNESCO yang menetapkan Hari Puisi tahun 99 itu tujuannya kan pada hari itu paling tidak orang sedunia mengingat bahwa ada puisi.
Dengan cara membacakannya, menuliskannya, menerbitkan buku, dan mengajarkannya.
Nah, kira-kira apa pun bentuknya perayaan itu, merujuk ke empat kegiatan itu misalnya, kita tentu senang gitu.
Hari ini, kemarin misalnya kita juga merayakan dengan diskusi buku atau membaca puisi.
Puncaknya kalau hari Yayasan Hari Puisi yang memilih tanggal kelahiran Chairil itu, nanti Festival Hari Puisi dengan ya kita udah 7 tahun memilih buku puisi terbaik setiap tahun.
Oke, Pak Hasan, terakhir nih Pak, harapannya untuk tradisi lisan kesusastraan, khususnya puisi ke depannya seperti apa nih Pak, harapan Bapak?
Ya, puisi bisa beraksara, tulisan atau lisan gitu.
Pantun misalnya, diakui dunia itu adalah produk dari sastra lisan kita.
Para pengkaji sejarah puisi mengakui bahwa pantun, soneta itu.
Bentuk awal dari puisi liris misalnya begitu, diakuin.
Jadi kita punya tradisi itu, tradisi lisan gitu.
Nah, itu kita jaga antara lain ya dengan hari mengingat atau menetapkan secara resmi negara ini pada satu hari dalam setahun sebagai hari puisi.
Jadi ada alasan, sekarang pun tanpa hari itu kita jalan.
Hari Puisi, Yayasan Hari Puisi sudah 7 tahun merayakan tanpa misalnya mengabaikan kelompok lain atau.
Pihak-pihak lain ya bebas saja, biarlah puisi semarak dirayakan dengan berbagai cara.
Atau merujuk ke tanggal apa pun begitu, agar ini tetap menjadi makin menguat, menjadi tradisi seperti di Vietnam misalnya.
Vietnam itu pada Hari Puisi Vietnam biasanya dirayakan di bulan Februari.
Nah, itu setiap daerah, setiap kota, setiap provinsi merayakannya sangat semarak.
Nah, beberapa teman yang terinspirasi Vietnam.
Waktu itu dan Korea yang kemudian pulang merayakan.
nah beberapa tahun lalu setiap daerah setiap kota setiap provinsi merayakannya sangat semarak

Penjelasannya mengenai Hari Puisi sendiri yang